Tergolong tragis dan menyedihkan, Putri, di mana pada Rabu pagi ada jenazah seorang wanita hamil yang dimutilasi.
Ditemukan di kawasan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Minimnya interaksi korban dengan tetangga serta kartu identitas yang tidak diserahkan kepada para pengelola kontrakan.
Membuat identitas korban sampai saat ini memang sulit untuk dipastikan.
Dan sementara itu kepolisian sektor Cikupa masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui motif pembunuhan.
Dan juga memburu pelaku.
Koresponden Femi Afriyadi menelusuri kasus ini dari lokasi.
Ya, polisi kemarin sudah melakukan olah tempat kejadian perkara di kamar nomor 7 di Desa Tegalsari, Kecamatan Cikupa.
Di mana sesosok jenazah perempuan ditemukan dalam kondisi termutilasi.
Sampai saat ini penyelidikan masih terus dilakukan untuk mencari tahu motif apa yang digunakan oleh pelaku.
Dan juga mencari tahu sendiri pelaku yang melakukan pembunuhan keji seperti ini.
Dan walaupun sudah dilakukan oleh TKP.

Ini juga masih kurang maksimal.
Masih tercium aroma yang kurang sedap meskipun kawasan sekitar ini sudah ditaburi oleh kopi.
Dan mengenai informasi bagaimana identitas pelaku pun sampai saat ini belum ditemukan.
Begitupun juga dengan korban yang seolah olah merupakan misterius.
Dan sampai saat ini pun tadi saya sudah mengkonfirmasi mengenai identitas korban tersebut ke pemilik kontrakan.
Dia mengatakan bahwa pemilik kontrakan pun sampai kemarin tidak menerima identitas saat dia pertama kali masuk sekitar 1 bulan yang lalu ke kontrakan ini.
Dan sampai saat ini pun jenazah sudah berada di RSUD Kota Tangerang.
Dan masih dilakukan penyelidikan lebih lanjut untuk mencari tahu apa sebenarnya yang menjadi motif dari pembunuhan di kawasan Tegal Telagasari ini.
Femi Afriyadi, Tangerang, Banten.